saya baca kan yang ada di koran itu
Dia memang kelihatannya galak.

Ada di koran itu. Tapi Pak Maman tenang aja. Nona.
Janji Nona bakal cari kerjaan buat Om.
Ya. Kemarin itu memang hari
Tenang saja, Ma, tenang.
Papa ini sudah sangat paham banget dengan karakter dia.
Papa sudah menyiapkan plan B-nya.
Maksud Papa apa sih?
Kita lihat saja besok pagi.
Kamu mau ketemu Jody ya?
Aku mau buat perjanjian soal bantuan mereka ke Papa.
Aku nggak mau keluarga Jody makin menghina keluarga kita lagi.
Kamu yakin Jody benar-benar cinta sama kamu?
bukannya jodi dulu dekatnya
Bukannya Jody dulu deket.
Deketin kamu untuk hancurin keluarga kita.
Katanya yang pacaran sama Jody itu aku.
Walaupun dari awal aku sama dia tuh dijodohin.
Tapi aku tuh cinta sama dia dan dia tuh cinta sama aku.
Dan lagian nggak mungkin Jody itu tega untuk ngancurin keluarga kita.
walau ngelakang belakang
Dari dulu, Jody ingin perusahaan papa dan bukan kamu.
Dari awal Jody pacaran sama aku tuh udah gak pernah nunjukin minat dia ke bisnis papa.
Nona, kamu tuh naif atau bodoh sih?
Semua koran keluarin berita ini dengan resmi.
Dan kamu pikir Jody nggak tahu tentang hal ini?
Kamu pikir ini main-main apa?
Tapi baru aja tadi malam, Kak, dia mau mohon maaf sama aku dan dia bilang kalau kita bakal tetap nikah.
Ini pasti ide Om Herlambang.
Ya, kan kakak tahu kan dari pertama aku pacaran sama Jody.
Om Herlambang tuh pengen banget ikutan di bisnis Papa kan, Kak?
Ya, dan sekarang setelah dia dapetin semuanya dan dia udah puas, dia sekarang.
Ya itu gara-gara itu, Kak.
Kamu masih punya harga diri nggak sih?
Kamu tuh ya udah dibuang kayak sampah di hari pernikahan kamu.
Eh, tapi kalau dikasih cincin mahal.
Langsung aja.
Katanya. Aku tuh perlu bilang sama kakak berapa kali lagi sih, Kak?
Aku tuh maafin Jody karena aku tuh cinta sama dia.
Bukan gara-gara harta.
Dan Kak, please dong, Kak.
Dia tuh udah hampir gila, Kak.
Dia hampir gila bingung antara milih aku atau milih keluarga dia.
Mau Jody dipaksa sama orang tuanya kek?
Mau dia kasih kamu uang segudang, kek.
Tetap aja kamu perempuan gampangan.
Keluarga kita udah dihina.
Udah diinjak-injak sama keluarganya Jody.
Tapi kalau orang tuanya Jody tahu tentang hal ini, kita makin dikecilin lagi.
Kalau matre, jangan keterlaluan dong.
Kenapa sih, Kak?
Dari aku kecil katanya tuh selalu nganggap aku tuh manja, aku bodoh.
Salah aku tuh apa sih, Kak?
Kakek, mama, papa, selalu aja belain kamu.
Emang aku pernah komplain gak sih?
Tapi padahal siapa sih yang selalu juara kelas?
Siapa yang selalu mengalah?
Dan siapa yang diem aja waktu Papa jodohin kamu sama Jody, padahal tuh aku kakak kamu?
Bahkan sampai kamu mau menikah sama Jody tanpa izin aku.
Tapi pernah aku komplain?
Pernah aku omong sedikit pun.
Tapi baru aja sedikit aku omong demi kebaikan kamu dan keluarga kita.
Langsung aja kamu nangis kayak anak kecil.
Ngapain kamu marah sama adik kamu?
Apa belum cukup?
Adik kamu stres gara-gara kejadian kemarin.
Kamu ini sebagai kakak bukannya menghibur, tapi malah marah-marah gak jelas kayak begini.
Kakak macam apa sih kamu ini, hah?
Kamu dengar sendiri kan?
Katanya aku minta maaf, aku nggak tahu, Kak.
Aku minta maaf selama ini nggak pernah bikin perasaan kakak.
Aku tahu aku salah, aku tahu.
Ma, ini bukan salah Katanya, ini salah aku.
Biarin aja dia pergi.
Anak itu memang selalu saja egois.
Mah, justru kita yang egois. Katanya tuh nggak tahu apa-apa.
Bahkan kita tuh gak pernah mikirin perasaan katanya.
Tanya itu dari kecil selalu ingin menang sendiri.
Sekarang aja kita lagi susah, apa dia mau mikirin?
Sikap mama ini yang bikin katanya tuh makin sensitif.
Mama tuh kenapa sih nggak pernah nganggap dia tuh kayak anak mama sendiri?
Mama selalu nganggap dia tuh kayak anak tiri, tau gak?
Ternyata Jody yang mengambil perusahaan kita.
Padahal kan Papa yang ngajak dia berinvestasi.
Kenapa dia nipu Papa?
Apa maksud mereka ingin menipu keluarga kita?
Bukannya selama ini kita baik sama mereka.
bagaimana perusahaan itu bisa ada di sana
Bagaimana perusahaan itu bisa ada di tangan dia?
Aku emang mau ketemu Jody, Pak.
Tapi bukan mau ngomongin masalah ini.
Kamu nggak mau kan hidup melarat?
Kita harus mengambil hak kita kembali.
Cuma kamu yang bisa menolong keluarga kita.
Apa pun caranya, kamu harus menikah dengan Jody.
Dan secepatnya kamu ambil semua harta kita.
Kalau Jody nggak mau bantu kamu.
Kamu pengen bunuh diri gitu?
Papa mau ngejual aku.
Papa inget ya, Pa.
Aku gagal nikah sama Jody semua tuh gara-gara papa.
Dan sekarang Papa tega ngejual aku sama keluarga mereka.
Kamu kan gak mau hidup melarat.
Jody pasti akan bantu kamu.
Kan lagi pula kalian kan masing-masing saling jatuh cinta.
Kamu juga gak mau kan hidup miskin?
Apa kata orang kalau sampai kita bangkrut?
Mama kan malu.
Nona pasti bantu kita.
Dia memang kelihatannya galak.
Tapi sebenarnya hatinya baik.
Neng mau ke mana?
Pak Maman udah baca kan yang ada di koran itu?
Tapi Pak Maman tenang aja.
Nona janji Nona bakal cari kerjaan buat Pak Maman ya.
Neng Nona tenang aja ya.
Kemarin itu memang hari terakhir, Pak.